Game Plus Competition hadir kembali.
Daftar sekarang juga hanya di Vision Plus.
Doi.
Rem kenapa sih, Doi?
Direm dong ah.
Maaf atuh Ceng, saya lupa.
Sama rem kok bisa lupa?
Bener kamu bilang, Kum.
Saya udah jatuh, makanya saya udah bisa bawa motor.
Emang bener ya? Harus jatuh dulu baru bisa bawa motor?
Aduh, Nek, warnetnya nggak bisa dibuka.
Ya, what? Tutup.
Enggak. Tuh, bukan, Nek.
Tuh, ah, lihat nggak ada orang kan?
Mana nggak ada, tutup.
Ah, yuk kita pulang aja yuk.
Nih, cari walet lain lainnya.
Pulang aja ya.
Tapi tanggung nih, musuhnya tinggal satu belum mati.
Nanti nenek yang matiin.

Hamba jalan keluar dari kesulitan ini.

Hamba jalan keluar dari kesulitan ini ya Allah.
Jalan keluar ya Allah.
Kenapa? Uangnya sudah habis.
Uang masih banyak, Ustadz.
Kamu tahu kenapa Allah sering memberimu kesusahan?
Nggak tahu, Pak Ustadz.
Karena Allah sayang sama kamu.
Hanya dengan memberi kamu kesulitanlah.
Makanya kamu bisa dekat padanya.
Dikasih senang sedikit lupa.
Makanya dikasih susah.
Seharusnya kamu teh bersyukur dikasih susah.
Jadinya kamu bisa dekat sama Allah.
Assalamualaikum.
Sekalian arisan aja, Doi.
Udah lama kita nggak arisan.
Oke. Betul, Kang Idoi.
Sekalian aja arisan di rumah Kang Idoi.
Mumpung saya lagi ada duit.
Bener, kalau nunggu besok-besok.
Keburu habis buat dapur.
Biasa tuh Pak Ustadz.
Lusa ulang tahunnya Jennifer.
Pak Ustadz yang bacain doanya ya.
Ya pasti saya lah.
Emangnya ada orang lain yang bisa?
Nggak ada tuh, Pak Ustadz.
Kan cuma Pak Ustadz.
Orang terpandang di kampung Ciraos.
Udah tidak usah diomongin lagi, Doi.
Terima kasih, Pak Ustadz.

Salam.
gak ada yang pake
gak ada yang pake
gak ada yang pake
gak ada yang pake
gak ada yang pake
Oke.
gak ada yang pake
Jennifer anaknya Kang Idoi ulang tahun.
Sekalian di rumahnya Kang Idoi ngadain arisan.
Yang bener, Tang.
Ya bener atuh, Kang.
Ulang tahunnya teh lusa.
Mungkin ini jalan keluar yang diberikan Allah.
Mudah mudahan saya yang narik pertama.
Kalau saya yang narik pertama, saya akan keluar dari kesulitan keuangan ini.
Saya pasti ikut. Berapa per bulannya?
Oh, yang ini?
Kita lihat ke dalam.
Ini, Pak, rumahnya.
Direm kenapa sih, Doi?
Direm dong ah.
Maaf atuh, Ceng.
Saya lupa.
Kum, bener kamu bilang, Kum. Saya udah jatuh, makanya saya udah bisa bawa motor.
Emang bener ya? Harus jatuh dulu baru bisa bawa motor?
kamu tuh gapapa
gapapa tuh kum
Iya.
kulitnya tuh cuman banyak dong
bisakah faser ini tiguan
Kum.

Cucu teh mau minta maaf sebelumnya, Ce.
Cucu minta maaf kenapa?
Ulang tahun Jennifer dirayakan.
Ulang tahun itu nggak boleh katanya Pak Ustadz.
Ilmu tingkat rendah.
Biar Kusoy yang menjelaskannya.
Kalau saya salah.
Perayaan ulang tahun teh.
Tergantung untuk apa.
Dianggap sebagai ibadah.
Atau dianggap sebagai adat kebiasaan.
Kalau dianggap sebagai ibadah.
Itu jatuhnya bid'ah.
Dan bid'ah itu adalah.
Kalau dianggap sebagai budaya.
Itu bukan budaya kita, Bang Ojak.
Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, "Man tasyabbaha biqaumin.
Barang siapa yang mengikuti.
Menyerupai suatu kaum.
Maka dia adalah bagian daripada mereka.
Mungkin lebih tahu.
Saya masih bingung, Pak Ustadz.
Untuk apa perayaan ulang tahun itu?
Untuk pesta poya-poya.
Atau untuk bersyukur?
Saya setuju, Pak Ustadz.
Ya, pastilah kamu setuju.
Kalau untuk ajan.
Biar Mang Ocad aja, Pak Ustadz.
Kang Kusoy aja.
Yang kayak suara ajan di TV.
Kalau Kusoy sudah meminta kamu.
Berarti dia menghormati kamu.
Makasih Kang Kusoy.
Kita ngasih berapa, Kang?
Kalau Akang ngasihnya sedikit.
Nanti Kang Ido juga ngasih sedikit.
Waktu Denny sunatan.
Ngasih kok hitung hitungan, Neng.
Ya, emang begitu, Kang.
Aduh, tambahin lagi.
Kita mah memang orang susah, Neng.
Ya tapi kan gak perlu diumumin.